Berdoalah untuk keselamatan Ratu.
Sembuhkanlah anak hamba.
Ya Allah. Jangan ambil dia dari hamba.
Hamba masih ingin menyayanginya.
Hamba masih belum memberikan kebahagiaan untuknya.
Kabulkanlah doa hamba, ya Allah.
Rama takut Ratu nggak bisa bertahan, Bu.
Rama, kamu jangan bicara seperti itu dong.
Ini salah Rama juga.
Harusnya Rama nggak ngajak Ratu keluar kota kemarin.
Kalau tahu Ratu bakal drop seperti ini.
Kenapa sih gue selalu bikin Ratu sedih?
Kamu gak salah, Rama.
Aku yakin Ratu juga gak nyalahin kamu karena ini.
Lebih baik sekarang kita berdoa.
Semoga Ratu bisa sembuh.
Tuhan itu baik, Ram.
Dan aku yakin.
Pasti dia akan memberikan yang terbaik untuk Ratu dan untuk kita juga.
Tuhan, tolong selamatkan Ratu, Tuhan.
Aku sangat mencintainya.
Aku belum sempat membuat dia bahagia, Tuhan.
Tuhan, Kau Maha Pengasih, Kau Maha Kuasa.
Tidak ada yang mustahil bagimu.
Karena itu Tuhan, kumohon padamu.
Tolong kabulkanlah doaku, Tuhan.
Aku berserah padamu, Tuhan.
aku jangan minta apa apa
aku pada saat puasa taat keadaan

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.